Dan selanjutnya setelah dari Turki kita pun akan membahas lagi tentang Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Yang membenarkan bahwa Indonesia saat ini tengah menghentikan sementara hubungan kerjasama militer dengan Australia.
Ya, penangguhan tersebut terkait permasalahan isi kurikulum militer Australia yang dinilai menghina TNI dan ideologi Indonesia.
Bukan berbicara, ya, tapi dialah yang di sana yang menemukan.
Temuan isi kurikulum militer yang menghina TNI dan ideologi Indonesia itu ditemukan oleh Lettu Irwan Maulana.
Seorang perwira TNI yang dikirim untuk mengajar di pasukan khusus Australia.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menjelaskan secara singkat.
Poin-poin apa saja yang ada di kurikulum pendidikan militer Australia yang terbukti melecehkan Tentara Nasional Indonesia?
Serta urusan dalam negeri Indonesia.
Pada saat mengajar di sana.
Ditemukan hal-hal yang tidak etis sebagai negara sahabat.
Yang mendiskreditkan TNI dan bangsa Indonesia, bahkan ideologi bangsa Indonesia.
Contohnya, kurikulumnya dan pelajarannya.
Hasil kurikulum pun pekerjaan dari siswanya pun sama.
Terlalu menyakitkan sehingga tidak perlu saya jelaskan di sini.
Tentang tentara yang dulu, tentang Timor Leste.
Tentang Papua juga harus merdeka.
Dan tentang Pancasila yang dipelesetkan menjadi Pancagila.
Dengan 55 yang tidak benar.
Keputusan Panglima TNI menghentikan sementara hubungan kerjasama militer antara TNI dengan Australia.
Mendapat dukungan Ketua DPR dan Komisi Pertahanan DPR RI.
DPR berencana akan memanggil Panglima TNI guna meminta penjelasan terkait persoalan antara TNI dan Australia Defence Force (ADF).
Keputusan Panglima dinilai tepat karena Australia berulang kali mengecewakan Indonesia.
Apalagi dalam kasus ini ada dugaan penghinaan terhadap Pancasila, sesuai laporan prajurit yang tengah bertugas di Australia.
Indonesia sangat menghargai dengan Australia, sebaliknya Australia juga menghargai.
Tapi khusus kalau menyangkut simbol negara, ya tentu kita tidak bisa menerima begitu saja.
Kita harapkan ini menjadi perhatian supaya tidak terjadi lagi di kemudian hari.
Kalau ditanya apakah ini akan mengganggu hubungan kita, enggak.
Karena kerjasama militer itu hanya sebagian kecil dari bentuk hubungan bilateral antara Indonesia Australia.
Jadi biarlah itu berproses dan saya kira Menhan Australia sudah berjanji untuk secepatnya memberikan klarifikasi.
Dan beliau juga menganggap bahwa ini sifatnya sementara.
Bukan penghentian kerjasama selamanya.
Karena kalau kita tidak begitu, mereka merasa tidak bersalah.
Meski demikian, Dewan optimistis pemutusan kerjasama militer ini tidak akan mengganggu hubungan diplomatik dan bilateral lainnya antara Indonesia-Australia. Saiful Bahri, CNN Indonesia. Keruh sepertinya yang kali ini, teman.
Teman ini. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penangguhan kerjasama ini, kita
Sudah terhubung dengan Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia, Prof.
Selamat pagi Prof, dengan Hanum di sini Prof.
Menurut Prof, apakah penangguhan kali ini sudah dianggap menjadi langkah yang paling tepat?
Ya, Hanum, jadi menurut saya apa yang dilakukan oleh Panglima TNI sudah sangat tepat.
Karena mungkin fenomena ini merupakan fenomena puncak gunung es.
Di mana prajurit-prajurit di Australia.
Mungkin melakukan pelecehan.
Baik itu terhadap sejarah TNI kita.
Maupun juga terhadap isu yang sensitif terhadap terkait dengan negara kesatuan kita.
Bahkan terhadap ideologi kita yang mereka sebut sebagai Pancagila.
Gitu ya, karena ini kan ada di laminating dan saya yakin itu mungkin sudah lama ada di kantor kepala sekolah.
Dari institusi bahasa Australia ini.
Nah, oleh karena itu tindakan dari Panglima ini sudah sangat tepat.
Dan sekali lagi yang harus digarisbawahi, ini kan penghentian sementara.
Ya, penangguhan penundaan sementara, bukan permanen.
Jadi ini supaya di pihak Australia mereka menjadi perhatian isu ini.
Jadi tentu kita tidak mungkin membatalkan untuk permanen secara keseluruhan dan lain sebagainya.
Tetapi untuk sementara.
Jadi saya menilai tindakan dari Panglima TNI ini sudah tepat gitu.
Oke, baik Prof. Ini seperti yang kita tahu kan Prof, ini
Kalau misalnya bahasanya Australia itu nyari gara-gara mulu sama Indonesia begitu.
Ini yang sebelumnya tahun 2013 lalu soal penyadapan telepon Pak SBY.
Lalu yang sekarang ini mengenai isu sensitif ini.
Apakah ini sangat berpengaruh terhadap hubungan bilateral antara Indonesia dan juga Australia, Prof?
Sebenarnya konteksnya agak berbeda.

Waktu penyadapan memang ini mungkin pemerintah Australia melakukannya itu terhadap pejabat-pejabat penting kita.
Nah, tetapi karena ini masalah penyadapan, ketika pemerintah kita minta supaya Australia mengakui tindakan tersebut.
Tentu mereka tidak akan mengakui karena ini tindakan spionase.
Jadi tidak mungkin, sehingga pemerintah mengambil tindakan ya kalau kayak begitu untuk menunjukkan ketegasan kita pada waktu itu dihentikan kerjasama militer.
Tetapi yang sekarang ini kan di level prajuritnya.
Jadi prajurit melakukan tindakan-tindakan yang menurut kita tidak acceptable, tidak kita bisa terima.
Memang kalau sikap dari pemerintah Australia secara resmi mereka mendukung NKRI.
Mereka tidak akan melecehkan misalnya ideologi bangsa dan lain sebagainya.
Jadi ini nggak bisa di apa generalisir.
tetapi memang dalam hubungan antar dua negara
tetapi memang dalam hubungan antar dua negara
Tetapi memang dalam hubungan antar dua negara.
kadang kadang timbul masalah masalah
Timbul masalah-masalah.
Dan masalah itu dari pihak kita atau pihak Australia minta kepada mitra untuk menjadi perhatian.
Dan kadang-kadang kita harus bertindak tegas.
Tetapi tidak berarti tindak tegas kita ini kemudian akan memudarkan hubungan baik antar kedua negara.
Ya. Satu hal yang ingin saya sampaikan adalah pemerintah di Indonesia itu harus satu suara.
Jangan seperti sekarang ini yang dimonitor oleh media massa di Australia.
Dikatakan bahwa sekarang Indonesia mulai mundur dari sikapnya.
Karena mengutip pejabat-pejabat kita yang mengatakan bahwa kerjasama yang dihentikan untuk sementara itu cuma di bidang bahasa.
Atau ini masalah antar prajurit di lapangan saja, tidak harusnya mempengaruhi hubungan kedua negara.
Nah, pernyataan-pernyataan seperti itu.
Itu akan ditangkap oleh pihak Australia, terutama medianya.
Sebagian Indonesia mulai melemah.
Nah, ini yang tidak boleh.
Karena jangan sampai kita karena masalah ketidakpaduan pandangan di dalam negeri.
Kemudian dianggap sebagai Indonesia mulai mundur dan mementingkan hubungan yang lebih baik dengan Australia.
Hubungan baik pasti kita akan lakukan.
Tapi ketegasan juga harus dilakukan.
Baik, terima kasih Prof. Hikmahanto Juwana atas waktunya sudah ngobrol-ngobrol di After 10.
Ya, itu dia ya.
Jadi pada intinya hubungan Indonesia Australia kan sudah lama terbentuk ya.
Sejarahnya cukup panjang.
Kita tetanggaan banget loh.
Banyak orang Australia yang juga bisa berbahasa Indonesia.
Salah satunya aja bahkan pemain aktor Chris Hemsworth yang waktu itu sempat diinterview oleh Cinta Laura.
Dia bisa berbahasa Indonesia kan sedikit-sedikit.
Jadi sebenarnya hubungan antara Indonesia dan Australia ini harusnya bisa dipertahankan.
Hanya memang kita benar harus tegas juga.
Ya, jadi satu suara untuk soal itu.
Orde Baru juga awal-awal waktu itu kan bertumbuh kerjasamanya.
Jadi harus dipertahankan sampai sekarang.